Aksi menembok jalan masuk ke rumah Haryono ini dilakukan keluarga Rianto di Desa Baji, Kecamatan Boyolangu, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur pada Senin pagi.
Tembok setinggi 2,5 meter ini pun menutup total akses satu-satunya menuju rumah keluarga Haryono.
Akibatnya empat anggota keluarga Haryono yang berada di dalam rumah sempat terisolasi selama lebih dari 10 jam.
Menurut keluarga Rianto, aksi menutup akses ke rumah tetangganya ini akibat konflik berkepanjangan selama hampir 3 tahun terakhir.
Pihaknya kesal dituduh telah menyerobot lahan.
Tak hanya itu, keluarganya juga sempat dicacimaki.
Awal mula ini ada pengklaiman tanah. Mulai dari rumah ini sampai di sini punyanya beliau. Setelah itu.
Seharusnya kan tidak.
Tidak bisa membuktikan kepemilikan.
Terus habis itu ya ini terjadi penimbukan ini.
Penutupan akses ini sempat membuat keluarga Haryono kebingungan karena tidak ada akses masuk dan keluar.
Padahal jalan ini telah digunakan sejak puluhan tahun.
Itu dulunya.

itu dijadikan jalan umum

anak yang masih ada sertifikat kan harusnya dikeluarkan kemarin yang sudah ke bpn
Tapi responnya itu belum bisa membuktikan karena kalau jadikan jalan umum kan harus ada sertifikat yang masih tanah yang masuk sertifikat kan harusnya dikeluarkan dulu. Kemarin ya sudah ke BPN tapi ya nggak ditanggapi sama.
Setelah dimediasi oleh aparat kepolisian dan pemerintah setempat,
Senin malam keluarga Rianto pun bersedia membuka sebagian tembok untuk akses jalan.
Rencananya proses mediasi akan dilanjutkan pada hari ini.
Yosibio Novianto, Tulung Agung, Jawa Timur.